Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Untuk anakku, Dwi dan Kiki.
Apakah kalian sedang membaca surat ini di depan pusara ibu?
Ibu sangat bangga pada kalian.
Sebab kalian sudah berhasil.
Meraih sukses yang seperti kalian impikan sejak dulu.
Tapi ibu juga sedih.
Palingan juga itu ibu tuh nyuruh kita datang buat jenguk.
Udah angkat aja.
Aku mau ngabarin sesuatu, Kak.
Kamu kenapa sih?
Kok suara kayak gitu, ada apa, Enggar?
Ibu meninggal dalam keadaan tidur.
Kak Dwi segera ke sini ya, Kak.
Ya, tapi gimana ya, Ngger?
Kita berdua tuh lagi di luar negeri.
Kita ada urusan penting gimana ya?
Iya, Nggar, aduh gimana ya, Nggar ya?
Aku juga belum bisa balik.
aku juga belum bisa balik
Banyak banget di sini.
Paling juga baru besok pulangnya.
Terus gimana dengan jenazah ibu?
Enggak, lebih baik sekarang kamu segera urus pemakaman ibu ya.
Sekarang juga aku transfer buat ngurus semua biaya pemakamannya.
Assalamualaikum semuanya, selamat siang para pendengar setia Damai FM. Gimana? Semuanya sehat-sehat aja kan?
Tias Kadarsih kembali mengudara di acara.
Suara Hati Ibu.
Siang ini saya mau menelpon kembali.
Bu Aisyah untuk melanjutkan.
Perbincangan kita yang kemarin.
Sayang udah ya nak ya.
Kamu jangan nangis terus.
Kasian nenek kamu, Nak.
Kalau kamu nangis terus seperti ini.
Karena nenek udah gak ada.
Bunda juga sama.
Apa benar ini nomor teleponnya Bu Aisyah?
Saya Tias Kadarsi dari acara.
Suara Hati Ibu.
Oh, dengan Mbak Enggar ya?
Kok tahu saya?
Mbak Enggar adalah sosok
Menantu pujaan hati Bu Aisyah.
Jadi gimana kabarnya Bu Aisyah?
Pendengar setia ingin sekali.
Dengar kelanjutan kisahnya.
Kalian sudah berhasil meraih sukses yang seperti kalian impikan sejak dulu. Tapi ibu juga sedih ketika tahu kalian kemudian berubah, tidak mempedulikan.
Ibu setelah kalian sibuk dengan segala pekerjaan kalian. Darah dan susu yang ibu korbankan untuk melahirkan dan membesarkan kalian nggak akan bisa.
Terima kasih ya.
Selama ini kamu sudah merawat ibu dengan baik.
Apa yang mau kamu lakuin, Gar?
Sekarang kan Rama sama ibu udah gak ada.
Aku hanya bisa mendoakan ibu, Kak.
Meskipun aku hanya seorang menantu.
Tapi aku sudah menganggap ibu sebagai ibu kandung aku sendiri.
Semoga ibu dan Mas Rahman bisa berkumpul di alam sana.
Dulu waktu ibu hidup, aku bisa mengabdi dan merawatnya.
aku bisa mengabdi dan merawatnya
Tapi setelah ibu meninggal, aku hanya bisa mendoakannya.
Karena bakti tidak dibatasin oleh kematian.
Bakti Mbak Enggar untuk mertua dan suami Mbak Enggar sungguh luar biasa.
Sudah sepantasnya setiap anak seperti itu, Mbak.
Betul, Mbak Enggar.
Bakti orang tua tidak bisa dibayarkan oleh apa pun.
Saya Tias Kadarsi mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Mbak Enggar.
Dan almarhumah Ibu Aisyah yang sudah membagikan cerita kalian ke Suara Hati Ibu.
Iya, Mbak Tias.
Demikianlah kisah yang sudah kita dengar.
Bahwa pengorbanan orang tua kita yang sudah membesarkan kita, melahirkan kita.
Tidak bisa kita balas gitu saja dengan materi.
Saya Tias Kadarsih, pamit undur diri.
Sampai bertemu lagi di acara jam dan gelombang yang sama.
Suara Hati.
Ibu.